Masalah sampah tidak hanya dialami kota-kota besar seperti Jakarta dan Bandung.
Kebiasaan masyarakat Tuban membuang sampah sembarangan membuat pantai utara Tuban.
Kini dipenuhi limbah rumah tangga dan tampak kumuh.
Prihatin dengan banyaknya sampah, sekelompok remaja membersihkan kawasan pantai secara sukarela.
Kumuh dan penuh sampah menjadi pemandangan terkini Pantai Dewa Sugihwaras.
Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Sejauh mata memandang, daratan berpasir putih ini dipenuhi tumpukan sampah.
Akibatnya keindahan pantai utara yang legendaris berubah karena tertutup sampah yang berserakan.
Prihatin dengan kondisi ini, sekelompok remaja pecinta lingkungan di Tuban.
Melakukan bersih bersih pantai secara sukarela.
Sampah di pantai ini didominasi limbah rumah tangga yang diduga sengaja dibuang sembarangan.
Oleh oknum tak bertanggung jawab.
Di antaranya berupa bungkus bekas makanan, plastik mie instan, bungkus sabun,
Botol plastik hingga perabot rumah tangga lainnya.
Dengan peralatan seadanya, mereka memunguti berbagai jenis sampah.
Baik sampah organik maupun sampah non organik di sepanjang pantai 3 km.
Dalam waktu kurang lebih dari 3 jam terkumpul 2 ton sampah berbagai jenis.
Berapa titik, Mbak, yang dibersihkan? Dua titik.
Mbak? Sampahnya banyak sekali.
Iya, banyak sekali.
Ya, harapannya di tahun baru 1 Muharram ini bisa orang-orang bisa sadar kalau
Nggak buang sampah sembarangan.
Melalui kegiatan bersih-bersih pantai ini, diharapkan masyarakat Tuban sadar.
Dan turut menjaga kebersihan lingkungan.
Terpenting, masyarakat merubah pola pikir untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Dion Fajar Arianto, Tuban.